Layanan laundry gratis disiapkan di sebuah pengungsian yang ada di Penanggal.
Dan kalau kita lihat ada 3 mesin cuci portable yang dapat digunakan oleh pengungsi maupun juga relawan.
Dengan mencuci pakaian mereka sendiri menggunakan mesin tersebut.
Nah, pasokan air di sini relatif bisa dikatakan masih cukup untuk sejumlah orang.
Dari relawan maupun juga para pengungsi.
Dan kita lihat, saya ingin intip seperti apa ya.
Kamar mandi di sini, permisi, tidak ada orang, oke.
Nah, coba dilihat bentuk kamar mandinya di sini.
Ada dua unit yang cukup luas dan dapat digunakan oleh para pengungsi setiap harinya.
Relatif bisa dikatakan masih kurang.
Kalau tadi kita sempat berbincang dengan penanggung jawab mengatakan setidaknya diperlukan ada 30 kamar mandi.
Yang harus disiapkan di sini untuk menampung setidaknya ada kurang lebih 500 total.
Dari pengungsi dan relawan yang ada di pengungsi ini.
Sanitasi dan air bersih menjadi kebutuhan dasar di pengungsian selain makanan.
Di posko pengungsian Penanggal, setidaknya kebutuhan air bersih sebanyak 20.000 liter per hari.
Terdapat 10 WC portable, 2 kamar mandi darurat, belasan tandon air, dan keran untuk wuduk.
Fasilitas ini setidaknya masih mencukupi bagi 183 pengungsi yang masih bertahan dan ratusan relawan.
Penanggung jawab sanitasi pengungsian mengatakan,
Pengungsi kerap mengeluhkan antrean pada pagi hari untuk ke kamar mandi dan WC.
Barangkali teman-teman relawan ataupun para donasi yang ingin peduli langsung pada erupsi Semeru ini.
Kita masih membutuhkan beberapa kamar mandi untuk membantu teman-teman pengungsi dan juga relawan yang bertugas di sini.
Alih-alih membawa makanan dan pakaian yang sejauh ini sudah melimpah di pengungsian,
Donatur dihimbau untuk turut memperhatikan kebutuhan sanitasi.
Sebab pengungsian ini akan bertahan setidaknya selama 30 hari ke depan.
Roni Satria, Maranatha Tampubolon, Evan Askam, Lumajang, Jawa Timur.